Warga Jalan Kamejing, Sukakarya, Bekasi, Jawa Barat, Kamis siang geger.
Mahendra Intan, ibu muda sekaligus pemilik usaha ayam goreng.
Ditemukan suaminya bersimbah darah di ruko tempat usaha miliknya.
Korban menderita luka akibat hantaman benda tumpul dan tusukan di beberapa bagian tubuh.
Korban yang sempat dilarikan ke rumah sakit dinyatakan meninggal.
Jasadnya kemudian dibawa ke Rumah Sakit Polri untuk diotopsi.
Tolong Pak RT lihat ada kejadian pembunuhan.
Pas saya kemarin udah nggak ada, udah kosong.
Yang ngasih tahu tuh suaminya, saksi sama orang tuanya.
Sebelum ditemukan bersimbah darah.
Korban yang berpamitan hendak menemui karyawannya tak dapat dihubungi.
Suami korban lalu mendatangi ruko dan mendapati tempat itu dalam keadaan tertutup.
Setelah berusaha membuka ruko,
Sang suami menemukan istrinya dalam kondisi menderita luka parah.
Sementara itu, dua karyawan dan anaknya yang berusia 2 tahun tidak berada di lokasi.
Jadi pelakunya anak buahnya.
Bawa anaknya juga.
Anggota Polsek Sukatani dan Polres Metro Bekasi yang tiba di lokasi langsung melakukan olah TKP.
Belum ada keterangan dari pihak kepolisian mengenai kasus dugaan pembunuhan.
Dan penculikan ini.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.